Dia ada di kamar. Sakit apa, Bu? Dia semenjak kamu masuk penjara.
Yang berlalu biarlah berlalu. Yang penting sekarang kamu sudah bebas dari penjara. Dan kamu sekarang
Kamu sudah pulang, Nak? Dari mana kamu semalam? Gak usah nanya-nanya. Mau ke mana, kek? Ibu sendiri dari mana? Udah jam segini belum
mereka turun ke dunia server kamu
Ke mana lagi? Eh, Bu, denger ya. Ibu nggak perlu nanya-nanya saya mau ke mana. Apa urusannya? Ya ampun, Nak. Ibu kan cuma mau tanya, kamu itu mau ke mana? Memangnya ibu nggak berhak? Jangan banyak ngomong. Bu, aku minta duit. Seharusnya tuh kamu kerja.
Nafkah untuk bantu orang tua. Ya Allah, apa yang telah aku lakukan? Aku membuat ibu dan bapak serta adikku.
Kamu sudah pulang.
Hari ini saya sudah bebas, Pak.
Kau kabulkan doaku.
Ini semua karena saya.
Mulai sekarang janjilah sama Allah.
Untuk hidup baik-baik.
Jaga ibu dan adikmu.
Begitulah kondisi bapakmu terakhir.
Semakin hari semakin lemah.
Memohon kepada Allah.
Agar bisa ketemu kamu.
Sudahlah, Bu.
Kita pasrahkan saja kepada Allah.
Hari ini aku menang banyak.
Kamu harus temani aku ya.
Kamu duluan, Bos. Oke.
Kartuku Royal Flush. Ecor, bos.
Ya sudah, kamu sekarang beres-beres kamar ya. Terus mandi. Ibu masak dulu untuk kamu. Pak, minum air putih dulu ya, Pak ya.
Oh, kok makanannya nggak dihabisin sih?
Nanti kalau nggak dimakan.
Bapak nggak sembuh deh.
Papa udah nggak ingin makan.
Udah nggak ada nafsu makan Bapak.
Tapi kan Bapak harus makan.
Kalau enggak, bagaimana Bapak bisa?
Sekarang makan ya.
Ya Allah.
Apa yang bisa aku lakukan untuk menebus kesalahanku?
Belum cukup dengan semua yang kakak perbuat.
Kakak itu sudah tidak pantas tinggal di rumah ini.
Ini kamu jangan begitu sama kakak kamu. Kakak, saya nggak mau punya kakak bejat seperti dia. Dia ini bisa.
Cuma bikin kita susah, Bu. Dengar ya, sekarang juga kamu pergi dari sini atau saya akan laporkan kamu ke polisi karena
Sudah kabur dari penjara.
Rini, kamu bebas dari penjara.
Jadi karena kamu sudah
Bebas dari penjara.
Lalu kamu mau balik lagi ke sini?
Bu, dia ini harusnya sadar.
Kalau dia sudah tidak diterima.
Lagi di rumah ini.
Kalau bukan karena dia.
Bapak nggak mungkin.
Sengsara seperti sekarang ini dan saya masih
Bisa kuliah, Bu.
Ini semua gara-gara kamu kalah judi dan memboboh.
Toko Pak Haji.
Semua uang bapak dan ibu habis.
Untuk membayar hutang kamu.
Dan saya berhenti kuliah.
Itu semua uangnya untuk membayar.